Video seorang pengemudi truk berkendara secara serampangan di Jalan Raya Ranuyoso, Lumajang, Jawa Timur.
Menjadi pergunjingan warganet di media sosial.
Dalam video berdurasi 30 detik tersebut, tampak pengemudi dengan sengaja mengemudikan kendaraannya secara zigzag alias oleng ke kiri dan ke kanan.
Sang pengemudi bahkan melakukan atraksi berbahaya dengan keluar dari kendaraan melalui pintu saat truk masih melaju.
Beredarnya video tersebut langsung ditindaklanjuti Satlantas Polres Lumajang.
Dari hasil pengembangan penyelidikan, polisi menangkap pengemudi dan menyita truk yang ada dalam video di Jalan Raya Klakah, Lumajang pada Senin pagi.
Di hadapan polisi, pengemudi truk bernama Saipudin ini beralasan nekat mengemudikan ugal-ugalan di jalan raya demi konten di media sosial.
Video tersebut direkam oleh rekannya sesama pengemudi truk.
Kami lacak, kami dapat informasi keberadaan pengemudi dan truk tersebut.
Selepas itu langsung kami arahkan petugas untuk langsung mengamankan.
Jadi kendaraan beserta pengemudi langsung kami amankan, kami bawa ke Satlantas Polres Lumajang untuk menindaklanjuti pertanggungjawaban terhadap apa yang sudah dilakukannya.
Untuk memberi efek jera, polisi meminta pengemudi truk membuat surat pernyataan yang berisi tidak akan melakukan perbuatan serupa lagi.
Selain itu, sanksi tilang dan penyitaan kendaraan juga diberikan polisi.
Pengemudi truk telah melanggar pasal 311 Undang-Undang Lalu Lintas.